Kebakaran juga terjadi di sebuah puskesmas Jalan Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat, Kamis malam.
Api membakar ruangan di lantai 2 puskesmas yang digunakan untuk penyimpanan vaksin.
Upaya pemadaman dilakukan warga bersama petugas Dinas Pemadam Kebakaran untuk mencegah api meluas ke bagian lain.
Kita luncurkan dari Kemayoran, karena yang terbakar ini adalah puskesmas dan resikonya tinggi, dan itu adalah vaksin.
Jadi yang pertama itu kita amankan dulu dari jangan sampai ada korban.
Peristiwa kebakaran ini kini tengah diselidiki untuk memastikan total kerugian yang diderita.
Tim Liputan CNN Indonesia.